Cendol manis dingin.
Ada apa sih, Man?
Ketoprak lu udah habis?
Kalau udah habis, kenapa lu teriak?
Lah emang cendol situ masih ada?
Udah habis juga.
Kenapa situ teriak?
Ya lu teriak, gue juga ikut teriak.
Dorong sono ke bengkel.
Bengkelnya jauh kok.
Ya udah deh bentar, saya panggil teman saya dulu ya.
Kalau lama, gua tutup ya.
Keren kagak gua di?
Ulu ulu keren pisan be.
Kayak mau Lebaran.
Puas aja belum, udah ngurusin lebaran lu.
Ulu ulu babe teh mau ke mana atuh?
Mau ke masjid deh.
Jalan ke masjid kan ke sini, Be.
Lo duluan aja deh.
Kemarin pas jatuh sakit banget.
Oh, sekarang masih sakit?
Udah enggak sih, tapi masih nggak bisa jualan.
Emang kalau jualan pakai satu tangan susah ya?
Berarti itu tandanya kamu disuruh istirahat dulu.
Ini Bob bukunya.
Kamu simpen sampai kamu selesai ujian ya.
Bob, bukannya mau belajar bareng?
Aku belajar sendiri aja deh.
Udah semangat ya.
Mahal amat, Pok.
Asli itu, Mak.
Tapi setahu saya pasmina juga banyak yang murah-murah.
Itu kan asli dari Turki, Mak.
Positif beli juga.
Kalau buat aku sih kemahalan, Mak.
Bagus loh, Mak, itu, Mak.
Udah mau maghrib.
Lah, emangnya Babe mau ke mana sih?
Gue mau maghriban di masjid, Mai.
Yaudah, gue pamit dulu ya, Mai.
Kok jalannya lewat sini ya?
Bebe kan suka begitu.
Mau jalan ke mana tapi muter-muter dulu.
Pur, kamu aja yang narik.
Saya mau jemput ojak.
Ojak ntaran aja.
Ini anterin dulu nih dua orang.
Bapak sendiri gimana?
Udah sana naik tuh.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Ada apa sih, Man?
Ketoprak lu udah habis?
Kalau udah habis, kenapa lu teriak?
Lah emang cendol situ masih ada?
Kenapa situ teriak?
Gue juga ikut teriak.
Bang, toprasnya ya.
Kok saya nggak ditanya, Bu?
Emangnya abang jualan apa?
Yaudah deh kalau gitu cendolnya satu ya.
Habis juga, Bu.
Kalau udah habis, kenapa minta ditanya?
yaudah deh kalau gitu kita jalanin mas
Ini rumahnya, Neng.
Terus kenapa saya di stopin?
Saya turun di sini aja.
Abang juga kurang.
Kayak kagak tahu aja lu, Ndro.
Situ mau mampir ke rumahnya Tini dulu ya?
Katanya cendolnya udah habis.
Kalau emang habis kenapa?
Kalau cendolnya habis, alasan ke majikannya Tini.
Apa? Hehehe.
Boleh pinjem HP kagak?
Gua kagak punya.
Lama amat sih.
Banyak sewa, Jak.
Ah, kalau gitu lu anterin gua.
Gue udah sampai. Pak Haji. Apaan?
Ongkos. Ongkos apaan? Kan tadi gue jalan kaki.
Ongkosnya Alia. Tadi kata Alia saya suruh minta sama Pak Haji.
Pak, udah sampai.
Kalau sampai jantung gua copot, lu mau tanggung jawab?
Ya Pak, maaf.
Pak. Pak. Pak.
Bro, rumah lu bukan belok di belokan tadi.
Gue tahu, nggak usah lu jawab.
Pasti lu lagi males sama bini lu yang minta beliin baju senam jumba.
Alah, gerobak butut aja juga lo.
Udah mundur ah. Saya duluan.
Tis, ayo buruan anterin, gue takut toko keburu tutup.
Tokonya sebelah mana, Jak?
Jalan aja dulu, ntar gue kasih tau di jalan.
Tuh kan, bener, udah tutup.